RSUD Kota Bekasi mencatat peningkatan jumlah pasien COVID-19 pada akhir pekan lalu.
Pantauan Jumat 25 Juni menunjukkan beberapa pasien dengan kondisi diinfus dan memakai alat bantu pernafasan berada di pelataran RSUD.
Jumlah pasien yang datang ke RSUD Kota Bekasi untuk mendapatkan penanganan medis terus bertambah.
Tenda darurat didirikan untuk menampung pasien yang menantikan hasil tes swab. Angka kematian di Bekasi juga meningkat pada pekan lalu. Kita akan membahas penanganan lonjakan kasus dan pasien COVID-19 di Bekasi, Jawa Barat. Kita sudah terhubung dengan Wali Kota Bekasi, ada Pak Rahmat Effendi melalui sambungan Zoom. Kita langsung sapa. Selamat siang, Pak Rahmat Effendi. Selamat siang, Bang Heranov. Apa kabar? Ya, Sehat, alhamdulillah Pak. Nampaknya Bapak ini masih di lapangan ya Pak. Bagaimana perkembangan kasus dan penanganan COVID-19 di kota Anda, Pak Wali Kota?
Ini saya ingin jelaskan kepada seluruh warga masyarakat Kota Bekasi, di belakang saya ada eskapator sedang mempersiapkan menggali liang kubur. Yang sebelah saya kanan saya ini adalah mobil ambulan yang antri.
Paling paling paling mengkhawatirkan dalam.
Pengendalian COVID. Paling memprihatinkan untuk pengendalian COVID-19, tapi bagaimana langkah Anda, Pak Rahmat Effendi, untuk mengatasi lonjakan kasus COVID-19 di kota Anda?
Ya, yang pertama saya selesaikan dari hulu.
Dari hulu, dari sejak orang ya dianggap terpapar pada positif COVID-19.
Nah, yang cuma mules, yang cuma pusing, yang cuma diare, itu kita minta untuk isolasi mandiri di rumah.
Tapi yang sudah sesak.
Kita usahakan masuk kepada penampungan-penampungan perawatan.
Semisal di GOR, saya udah buka dua tenda untuk melakukan ikase di sana.
Terus di rumah sakit umum kita juga minta rumah sakit tipe D kita di 4 wilayah.
Pondok Gede, Jati Sampurna, Bekasi Utara, dan Bantar Gebang untuk bisa melakukan yang sama.
1-2 hari ini ya terurai.
Dan mudah-mudahan banyak lagi nyawa yang bisa kita selesaikan.
Ya, artinya banyak nyawa yang bisa kita tolong untuk bagaimana kita mempersiapkan sebuah fasilitas layanan yang cepat dan tepat.
Ya, Pak Fendi, kalau Anda katakan Anda berada di pemakaman, artinya ini masih mengantri untuk dimakamkan pasien COVID-19.
Apakah ini berbanding lurus dengan jumlah pasien COVID-19 yang berada di kota Anda?
Bagaimana dengan keterisian dari rumah sakit rujukan sendiri?
Untuk pasien COVID-19 ini, apakah tenda darurat informasinya juga didirikan di beberapa rumah sakit rujukan, Pak Effendi?
Ya, darurat kami sudah lakukan.
IGD triage itu sudah kita lakukan.
Nah, yang saya sekarang di lapangan ini, ya, di pemakaman Pedurenan ini adalah melihat langsung bahwa ternyata ya kita sudah menggunakan eskavator untuk mengganti liang kubur ini.
Artinya memang jumlahnya.
Saya catat yang kemarin, kalau hari ini saya belum catat.
Yang kemarin itu ada sekitar 42 yang dinyatakan bukan saja suspek tapi memang COVID.
Dalam satu hari, 42 jiwa yang kemarin dimakamkan di pemakaman khusus ya Durenan ini.
Ya, Pak Effendi, saya ingin konfirmasi dengan tunggakan Kemenkes di Rumah Sakit RSUD yang ada di Bekasi ini mencapai dari 81 miliar rupiah.
Tapi saya melihat informasinya dari Kemenkes.
Ini dinyatakan sebanyak 68 miliar angkanya.
Sebenarnya berapa tepatnya tunggakan yang ditampung atau dibebankan kepada Kemenkes ke RSUD, Pak Effendi?
Kalau berkenaan dengan tunggakan, ya, apa yang harus diselesaikan menjadi kewajiban Kemenkes, itu kan kita sudah serahkan kepada verifikator di BPJS.
Saat verifikator di BPJS menyampaikan kepada Kemenkes dan Kemenkes mengevaluasi termasuk ke BPK.
Tkp seperti yang kita lakukan.
Kita tinggal lihat saja mana kekurangan-kekurangan.
Sehingga dari selisih itu bisa disampaikan ke kita.
Apakah memang ada angka yang double?
Atau memang ada administrasi yang belum bisa dilengkapi.
Itu sebenarnya secara teknis saja.
Yang penting jangan sampai piutang ini mengganggu fiskal, mengganggu likuiditas operasional.
karena hampir ke satu ratus tujuh puluh an
Minggu kemarin sudah ditransfer 24 miliar untuk mengendalikan apa yang menjadi kewajiban dan yang dilakukan oleh rumah sakit umum daerah kita.
Baik, mulai diatasi oleh Kemenkes untuk membayar rumah sakit atau tunggakan dari RSUD.
Tapi bagaimana Pak Rahmat Effendi koordinasi Anda dengan daerah-daerah penyangga lainnya seperti DKI Jakarta?
Kemudian Bogor, Depok untuk penyelesaian dari kasus COVID-19 yang melonjak ini.
Apakah ada koordinasi tertentu yang Anda lakukan dengan sejumlah kepala daerah?
Masing-masing daerah penyangga ini, Pak Effendi?
Yang paling besar adalah Kabupaten Bekasi.
Lebih besar ada dari Kabupaten Bekasi.
Kemarin saya waktu saya kunjungan dan melihat ya IGD triase itu juga.
Saya nggak tahu manajemen pengelolaan pengendalian COVID di sana bagaimana.
Sehingga warga masyarakatnya lebih senang dirawat di Kota Bekasi.
Nah, ini yang mempengaruhi bor rumah sakit kita.
Berarti kan harusnya bor kita masih aman.
Sehingga ini mempengaruhi dari jumlah bor rumah sakit.
Pak Effendi, kalau melihat dari lonjakan kasus COVID-19
Sehingga Anda juga bersama Satgas COVID-19 harus mengupayakan untuk mendirikan tenda darurat.
Bagi mereka yang terkonfirmasi positif COVID-19.
Apakah ada rencana untuk melakukan PSBB seperti awal beberapa tahun lalu, Pak?
Atau tahun lalu 2020, Pak Effendi?
Saya jelaskan, PSBB itu kan makro.
PPKM ini udah mikro.
Ini yang paling baik.
Ini yang paling bagaimana kita mengendalikan di tingkat RW dan di tingkat keluarga.
Menurut saya PSBB itu kemarin masih skala besar ya.
Kalau ini udah skala mikro.
Ini yang paling cocok di kita untuk mengendalikan pandemi ini.
Hanya memang itu tidak akan bisa dilakukan kalau warganya tidak patuh terhadap ya prokes 3T.
Jadi masker sekarang ini menjadi bagian yang paling vital.
Karena masker itu bukan untuk saya, tapi juga untuk mereka.
Ya, bagaimana kita selamat?
Varian ini penyebarannya sangat cepat sekali, beda dengan yang setahun yang lalu.
Jadi kalau saya kan udah familiar, hampir 1,5 tahun saya ikut di lapangan.
Akan melihat langsung.
Jadi ini yang paling cepat.
Dan ini yang paling luar biasa.
Dan angka kematiannya.
Waktu tahun lalu nggak ada satu hari 40 orang.
Sekarang ini satu hari 43 orang.
Artinya luar biasa ini.
Baik, luar biasa tentunya.
Anda juga menghimbau agar masyarakat Anda untuk patuh prokes.
Apakah ada himbauan khusus Pak bagi warga Anda agar tertib prokes, agar lonjakan kasus COVID-19 ini tidak melonjak lagi di Bekasi?
Kita sudah melakukan justisi, kita sudah melakukan hoar-hoar.
Kegiatan ekonomi sudah kita batas.
Pengendalian COVID-nya sudah sedemikian ketat.
Hanya kita berharap satu, bahwa warga masyarakat ini memang harus betul-betul mematuhi.
Ya, apa yang sudah kita berikan untuk menjaga keselamatan kita semua, ya terutama menggunakan masker.
Baik, Pak Rahmat Effendi, Wali Kota Bekasi, Anda juga jaga kesehatan bersama warga Anda, tentunya harus tetap patuh prokes.
Terima kasih Pak Rahmat Effendi sudah bergabung bersama News Hour pada siang hari ini.
Selamat bertugas, Pak Effendi.